Wah, ini kalau terjadi sebelum debat kemarin aja ya jadi bahan debat nih materi tentang banjir ini.
Tetapi yang jelas memang ini banjir harus segera diantisipasi ya pemirsa.
Apalagi juga sekarang sudah mulai menimbulkan korban jiwa.
Karena seorang anggota tim reaksi cepat Badan Penanggulangan Bencana Daerah atau BPBD Boyolali.
Tewas terseret arus banjir saat membersihkan sampah yang menyumbat saluran air.
Korban ditemukan tersangkut di saluran air sekitar 1 km dari lokasinya terjatuh.
Evakuasi bencana banjir di Dukuh Gatak, Kecamatan Banyudono, Boyolali, Kamis malam memakan korban jiwa.
Seorang anggota tim reaksi cepat BPBD Boyolali terperosok ke selokan saat membersihkan sampah yang menyumbat saluran air.
Saat itu anggota tim SAR bernama Tony bersama rekannya sedang berupaya mengevakuasi warga yang kebanjiran di sana.
Ya, dan saat itu juga rekan korban dari BPBD dibantu tim dari Polres Boyolali dan Polsek Banyudono.
Menelusuri aliran air dan menemukan korban di saluran air berjarak 1 km dari titik jatuh korban.
Korban langsung dibawa ke RSUD Pandanaran Boyolali untuk divisum.
Untuk mengetahui situasi yang bersangkutan mendekati arus air yang ada saluran di sekitar situ.
Kemudian yang bersangkutan ternyata tidak mengetahui bahwa airnya deras, terpleset sehingga.
Yang bersangkutan terseret.
Namun demikian, setelah dilakukan pencarian oleh anggota BPBD, Polres, dan Polsek.
Korban dapat ditemukan di sekitar pabrik Duta Merlin Banyudono.